Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Setelah tadi kita mendapatkan satu tips yang luar biasa ya.
Bagaimana kita merubah semuanya dari pikiran, kekuatan pikiran yang luar biasa gitu.
Sekarang kita akan masuk informasi berikutnya, ini tentang hujan.
Coba hujan ini di treatnya seperti itu ya.
Tidak hujan, tidak banjir.
Atau oh bukan, bukan, bukan kering.
Jangan pakai kata tidak, jangan pakai kata jangan.
Intinya yang positif-positif mungkin untuk kita sendirinya sebagai masyarakat.
Agar tidak banjir.
Tapi mungkin kita harus informasikan dulu nih bahwa memang hujan kemarin itu masih terus mengguyur wilayah ibu kota.
Dan juga kawasan penyangga hingga Senin dini hari tadi.
Ratusan rumah warga di lingkungan Cipinang Melayu, Jakarta Timur masih terendam banjir.
Banjir yang merendam kawasan ini tidak kunjung surut sehingga sejumlah warga terpaksa dievakuasi.
Tim Rescue Polda Metro Jaya mengevakuasi warga keluar rumah untuk mengungsi dengan perahu karet.
Bahkan ada warga yang nekat menerobos tingginya air banjir.
Tanpa menggunakan perahu karet untuk mengungsi ke tempat yang telah disediakan.
Hingga Minggu malam, ketinggian air mencapai 1,5 meter.
Akibatnya 324 warga terpaksa mengungsi ke Masjid Kampus Borobudur.
Nah, biasanya para pengungsi kalau malam hari ini mereka enggan keluar.
Tapi kita harapkan mereka bisa segera ke tempat pengungsian yang sudah kita sediakan.
Makanya tadi ada satu tim dari Brimob Polda Metro.
Metro Jaya diturunkan di sini untuk membantu pengevakuasian warga yang masih ada di rumah.
Hingga pukul 3 Senin dini hari, banjir belum surut.
Hujan lebat kembali mengguyur 8 RT Cipinang Melayu yang terendam banjir sejak hari Minggu pagi.
Warga berharap banjir segera surut agar mereka bisa kembali ke rumah.